Kita ke informasi lain, sejumlah wilayah Indonesia diprediksi akan terpanggang suhu panas hingga 40 derajat Celcius.
Hal ini berkaitan dengan hawa panas yang melanda sejumlah kawasan di Indonesia di tengah musim kemarau.
Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG, Dwikorita Karnawati sebelumnya menyebut suhu panas di Indonesia.
Diprediksi bisa tembus hingga 40 derajat Celcius.
Daerah yang diprediksi akan terpanggang suhu panas 40 derajat ini adalah Semarang, Surabaya, dan Makassar.